Ratusan tanaman bonsai mengikuti kontes bergengsi tingkat nasional di Pasuruan, Jawa Timur.
Tanaman bonsai berkelas dengan harga jual fantastis dipamerkan sejak 28 Agustus hingga 4 September.
Salah satunya spesies bonsai anting putri.
Yang digadang-gadang memiliki harga jual setara mobil mewah atau mencapai setengah miliar rupiah.
Namun sang pemilik enggan untuk menjualnya.
Usia spesies tanaman dengan nama ilmiah Rictia religiosa diperkirakan sudah puluhan tahun.
Untuk perawatan, bonsai anting putri atau melati air hampir sama dengan spesies bonsai lainnya.
Setiap pagi dan sore hanya perlu disiram dan dipupuk 6 bulan sekali.
Jadi pada prinsipnya untuk perawatan hariannya itu.
Pagi siram, sore siram, terus pemupukannya tiap 6 bulan sekali baru diganti.
Terus bisa jadi seperti ini prosesnya lama apa enggak?
Kalau pohon segede ini paling tidak 10 tahun sudah mulai rapi.
Keunikan dari hobi memelihara tanaman bonsai dapat dibentuk sesuai keinginan.
Adapun spesies tanaman yang mengikuti ajang bergengsi ini.
Mulai dari bonsai dari pohon kimeng, pohon santigi, pohon serut, pohon anting putri, hingga pohon beringin.
Kontes kali ini diikuti sekitar 350 peserta dari seluruh Indonesia.
Rencananya, konser bonsai akan.
Dijadikan sebagai agenda tahunan Kota Pasuruan untuk memberikan hiburan kepada masyarakat.
Hobi lain yang bisa mendatangkan cuan yakni budidaya lebah madu.
Dari hobi ini, mantan TKW asal desa Sawangan, Banyumas, Jawa Tengah.
Sukses meraup omset hingga 5 juta rupiah per bulan.
Perempuan 32 tahun yang akrab disapa Eti mengaku.
Awalnya hanya membantu ayahnya berbudidaya lebah madu di pekarangan rumah.
Sang ayah mengambil langsung sarang lebah madu dari hutan.
Dari situlah ketertarikan muncul.
Hanya dalam waktu 8 bulan, Eti sudah memiliki 50 kotak sarang lebah.
Pulang terus ngelihat ini Bapak ada usaha sarang madu gitu.
Jadi aku ikut membantu kayak gitu.
Terus apa kamu nggak takut misalkan kena sengatan gitu?
Enggak, ada pengamannya, baju pengaman.
Ada topinya juga.
Selain menggunakan media sosial untuk pemasaran,
Eti juga melayani order dari konsumen yang datang secara langsung ke rumah.
Satu botol madu ukuran 100 ml dijual seharga Rp100.000.
Sedangkan botol berukuran 200 ml dibanderol Rp200.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.